Kangen dengan suasana makan di pedesaan, tapi belum bisa pergi terlalu jauh akibat pandemi?
Nah, di Bumi Serpong Damai Tangerang ada sebuah warung makan yang menawarkan nuansa asri dan sejuk.
Berlokasi sekitar 30 km dari Jakarta Selatan, untuk mencapai lokasi Warung Tuman memang butuh sedikit perjuangan.
Anda harus melalui jalan perkampungan yang cukup sempit, lalu berjalan melewati hutan bambu dan kuburan.
Namun setelah sampai di warung, perjuangan Anda akan terbayar dengan hidangan khas Tanah Minang yang menggugah selera seperti nila calabalatui, gulai bare, tumis bunga pepaya, hingga telur dadar.
Tempatnya orisinil, nggak pernah ada kita ke rumah.
Makan atau ke restoran yang lewatin kuburan gitu kan. Tapi ternyata orang pada nyari.
Jadi kita juga itu yang bikin penasaran, sehingga pas kita ke sini, wah, luar biasa.
Dan makanannya juga cukup orisinil, makanan tradisional.
Untuk harga makanan di sini cukup terjangkau, mulai dari Rp18.000 hingga Rp35.000 per porsinya.
Warung yang buka tiap hari Selasa hingga Minggu dari jam 9 pagi hingga jam 5 sore.
Ini ramai di saat jam makan siang.
Namun saat akhir pekan, pengunjung harus melakukan reservasi terlebih dahulu untuk bisa makan di sini.
Selain makanan yang enak, duduk di bawah pohon-pohon yang rindang, ini menjadi experience yang sangat seru sekali dan tidak banyak ditemui.
Yuk kita makan lagi.
Eko Sulistyo, sang pemilik warung, menyebut bahwa ide awal membuat warung ini adalah untuk memberikan pilihan tempat makan.
Bagi pengunjung yang rindu kampung halaman dan suasana pedesaan.
Tempat ini tadinya itu hutan kecil, banyak pohon.
Saya suka sekali pohon, suka sekali.
Mengembalikan semangat warung simbah-simbah zaman dulu.
Orang datang di situ sebagai saudara, sebagai akhirnya pelanggan bukan sebagai customer tapi betul-betul sebagai saudara gitu ya.
Lokasi makan tersembunyi lainnya adalah rumah makan ikan cere Ibu Tini.
Masih di kawasan Bumi Serpong Damai, dekat dengan Sungai Cisadane.
Dulu, warung ini banyak didatangi oleh supir truk pasir yang bekerja di sekitar Sungai Cisadane.
Dari mereka lah warung ini kemudian mulai dikenal luas hingga viral di media sosial.
Sekarang saya ada di rumah makan Ibu Tini.
Akan menyantap spesialtinya, yaitu ikan cere.
Nah, ini tuh langsung diambil dari sungai di sebelah.
Gurihnya ikan cere yang digoreng kering dan disajikan dengan nasi panas membuat lidah jadi bergoyang.
Belum lagi ditambah sayur dan lauk pauk tradisional seperti sayur asam, tahu, tempe, telur dadar, dan lalapan daun singkong.
Untuk harga dibanderol sekitar Rp20.000 per orang.
Sudah termasuk nasi dan lauk pauknya.
Selain makanan yang lezat,
Suasana khas perkampungan yang ditawarkan warung ini jadi alasan para pengunjung makan di sini.
Ya, udah ke-8 kali penyajiannya seperti gini.
Jadi kita kayak masa lalu.
Suasananya juga mendukung, terus fresh from the oven.
Jadi nggak ada makanan anget-angetan, diangetin lagi, diangetin.
Tidak dikumpul, ditungguin di kompor.
Ditungguin di kompor.
Terus makanannya juga kayaknya bumbunya juga.
Pokoknya pas banget dah gitu.
Pilihan wisata kuliner memang terus berkembang dengan bermacam inovasi.
Namun konsep kembali ke alam bisa menjadi pilihan bagi Anda yang ingin mengisi perut dengan suasana yang berbeda.
Diah Ayu, Warsa, Tangerang.